Presiden Joko Widodo mengatakan dirinya menyetujui hukuman mati untuk koruptor jika rakyat yang meminta.
Meski mengatakan hal keras ini, namun Presiden Joko Widodo tercatat melakukan sejumlah langkah.
Seperti pemberian grasi bagi para koruptor, kemudian ada juga belum dikeluarkannya Perpu untuk Undang-Undang KPK yang baru.
Yang pertama, kehendak masyarakat.
Kalau masyarakat memang berkehendak seperti itu ya dalam rancangan undang-undang pidana, tipikor itu dimasukkan.
Tapi sekali lagi juga tergantung kepada yang ada di legislatif.
Itulah tanggapan Presiden Joko Widodo terkait usulan hukuman mati untuk koruptor.
Dalam Undang-Undang Tipikor, hukuman mati sebetulnya bisa dijatuhkan untuk koruptor dana.
Penanggulangan seperti bencana alam, kerusuhan sosial yang meluas, ataupun krisis ekonomi.
Namun pada prakteknya belum ada koruptor yang dijatuhi hukuman mati.
Joko Widodo dan jajarannya memang tengah menggaungkan perang dengan koruptor.
Meski demikian, beberapa kebijakannya malah menuai kritik.
Salah satunya ialah pemberian grasi pada mantan Gubernur Riau Anas Mamun.
Yang menjadi terpidana korupsi suap alih fungsi kawasan hutan di Riau.
Grasi ini diberikan atas pertimbangan kemanusiaan.
Terdakwa disebut sudah berusia di atas 70 tahun dan menderita sakit.
Dengan grasi 1 tahun, Anas pun hanya akan menjalani 6 tahun penjara.
Tak hanya masalah gerasi, Jokowi juga disorot karena belum mengeluarkan Perpu.
Untuk menggantikan Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Undang-undang ini dinilai telah melemahkan KPK.
Salah satu poin yang memberatkan ialah pembentukan Dewan Pengawas.
Nantinya, Dewan Pengawaslah yang memberikan izin untuk melakukan penyadapan, penggeledahan, serta penyitaan.
Presiden mengaku masih mempertimbangkan pengeluaran Perpu tersebut.
Padahal revisi undang-undang sudah disahkan sejak pertengahan September.
Presiden menyampaikan pembahasan Perpu bisa dilakukan usai Undang-Undang KPK yang baru telah berjalan.
Tetapi kan undang-undangnya sendiri belum berjalan.
Kalau nanti sudah komplit, sudah ada Dewas, sudah pimpinan KPK yang baru.
Nanti kita evaluasi lah.
Saya kira kita ini perlu mengevaluasi ya, seluruh program yang hampir 20 tahun ini berjalan.
Di luar Undang-Undang KPK, Presiden malah menyarankan agar KPK bersama pemerintah saat ini fokus untuk melakukan proses evaluasi internal.
Terkait pemberantasan, penindakan, hingga proses rekrutmen di tubuh KPK.
Tapi kan memang kita tahu bahwa sejauh ini sudah ada aturan yang mengatur.
Tapi pada pasal pasal atau kasus kasus tertentu saja.
Tapi kalau secara umum sebenarnya mungkin nggak sih Bang Aknan diterapkannya hukuman mati ini bagi para koruptor?
Sebenarnya begini, ada hal yang kontradiktif ya yang disampaikan oleh Presiden hari ini sebenarnya dalam kaitannya dengan hukuman mati.
Setahu saya Presiden itu menegaskan soal mungkin memasukkan klausul hukuman mati bagi pelaku korupsi.
Kalau masyarakat menghendaki. Itu poinnya.
Nah, tapi kalau kita lihat pada kebijakan-kebijakan sebelumnya, masyarakat menghendaki jangan direvisi Undang-Undang KPK.
Masyarakat mengendaki jangan memberikan ampun dan grasi kepada pelaku korupsi, Presiden memberikan.
Ya, nampaknya kami terputus.
Tadi kita sudah sempat berbincang dengan koordinator ICW, ada Bang Adnan Topan di sana yang sempat menyatakan bahwa.
Memang menurut ICW, apa yang tadi pagi disampaikan oleh Presiden Joko Widodo bahwa adanya kemungkinan untuk kemudian
Memasukkan klausul soal hukuman mati bagi para koruptor jika masyarakat menghendaki.
Dinilai ICW ini cukup kontradiktif dengan kebijakan-kebijakan yang selama ini dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Karena kalau kita lihat memang dari
Adanya revisi Undang-Undang KPK pun dinyatakan bahwa ternyata Presiden Jokowi ini tidak mengeluarkan perpunya sampai saat ini juga.
Kita tidak terputus sementara dan kita akan beralih ke informasi selanjutnya.